Ibu ke mana sih? Kok nggak ada? Janjian sama Roman.
Lagian kamu ngapain di sini?
Dia pasti bakal marah besar.
Lagian lo kenapa sih?
Berantem sama Devon segala.
Udah tau Devon tuh.
Ngadu ke bokap gue.
Kenapa kebersamaan kami selalu diganggu?
Kenapa masalah datang mencuri kebersamaan dalam waktu?
Jangan pergi, bidadariku.
Jangan biarkanku sendiri dan terseduh.
Kamu udah pulang dari tadi?
Gak tahu.
Cuma mau ambil berkasku yang ketinggalan di ruang kerja.
Dan sekarang aku harus.
Buru-buru balik ke kantor karena sebentar lagi ada meeting dadakan.
Aku juga mau melepas kangen sama calon bayi kita.
Mulai rewel pasti di dalam kan?
Ya enggak lah, Mas.
Kamu tuh apaan?
Misi, Pak, Bu.
Ada Bu Ulfa di ruangan depan.
Katanya ada hal penting yang mau disampaikan.
Loh, sudah pada di sini.
Untung kamu ada di rumah.
Memangnya ada sesuatu yang penting?
Dia mau minta maaf soal kejadian yang kemarin.
Ini tadi waktu di jalan.
Kita mau beli kacang rebus buat Andika.
Tapi tiba-tiba Devon dipukulin sama temennya.
Tiba-tiba dia mukulin saya gitu aja.
Itu nggak benar, Pa.
Devon yang duluan mukul Roman.
Jelas-jelas gue yang dipukul, ini ada buktinya, Lan.
Roman itu gak bakal mukul lo kalau lo gak mulai duluan, Fon.
Lo jangan sembarangan ya.
Lo tuh gak lihat dari awal.
Dia yang mukul gue duluan.
Ini jelas nih buktinya.
Tapi lu denger kan kata tukang kacang tadi.
Dia ngeliat lo yang duluan mukul.
apa perlu gue bawa
Apa perlu gue bawa tukang kacangnya ke sini buat jadi saksi di sini?
Ya, tukang kacang itu kan.
Ini beneran Roman gak mukulin Devon, tapi Devon yang duluan mulai.
Lan, lo jangan.
Sembarangan ya. Lo tuh gak lihat dari awal.

Oh ya? Tapi lu denger kan?
dia sendiri jadi p direaktor
Tapi Devon yang duluan mulai.
Pasti papa percaya lagi deh sama Devon.
Lagi-lagi Roman jadi korban.
Sebenarnya aku percaya.
Kalau Roman itu anak yang baik.
Tapi kan gak mungkin juga aku ngebelain Roman di depan Mbak Ulfa dan Devon seperti ini.
Kok kebuka gini sih pintunya?
Allah, Ibu ceroboh banget sih, Bu.
Ini kenapa berantakan kayak gini sih?
Ibu ke mana sih, kok gak ada?
Ibu mana sih, Bu?
Aku harus telepon ibu.
Ibu, ibu, ibu.
Kok gak diangkat-angkat sih sama ibu?
Bapak udah tahu kontrakan aku, terus Bapak bawa kabur ibu sekarang.
Aku harus cari ibu sekarang.
Lepasin aku, Mas.
Kamu mau aku lepasin?
Sampai kapan pun aku gak akan lepasin kamu, Rena.
Aku mau mengakhiri semuanya.
Asal kamu tahu.
Aku tidak akan pernah melepaskan kamu.
Tidak pernah, Rena.
Mas, tapi aku nggak bisa. Aku udah nggak bisa.
Aku gak bahagia sama kamu, Mas.
Aku mau cerai.
Kamu gak perlu banyak bicara lagi.
Sekarang kamu harus lakukan apa yang harus kamu lakukan.
Aku jadi semakin yakin untuk minta cerai dari kamu.
Aku udah gak tahan.
Sekali lagi kamu berani bilang cerai.
Aku akan jahit mulut kamu, Rena.
Kamu itu istri aku.
Tugas kamu itu hanya mengurus rumah dan masak.
Sekarang aku lapar.
Cepat kamu masak masakan kesukaan aku.
Kalau sampai kamu berani ngelawan lagi.
Aku akan cari anak kamu dan aku akan.
Jangan pernah kamu sakitin Karin.
Kalau gitu cepetan masak.
Semoga Mas Surya tidak menemukan Karin.
Gue udah rapi-rapi begini.
Pakai ketemu Devon segala lagi.
Jadi hancur kan hari ini.
Gue gak jadi jalan sama Wulan.
Wulan dimarahin gak ya?
Coba gue tanya deh.
Lo dimarahin gak?
Kita jadi jalan nggak?
Sih. Duh, Roman. Lu ngarepin apa sih? Yaudah.
Makin dia.
aku emang kayakhee